Presiden Joko Widodo akan memilih langsung Dewan Pengawas KPK tanpa panitia seleksi.
Mekanisme ini dinilai justru memperlebar peluang Jokowi untuk menempatkan orang kepercayaannya dalam jajaran Dewan Pengawas KPK.
Berdasarkan pasal 69A ayat 1 Undang-Undang Nomor 19 Tahun 2019 tentang perubahan UU KPK, Dewan Pengawas untuk pertama kalinya dipilih langsung oleh Presiden Joko Widodo.
Namun pakar hukum tata negara Universitas Andalas Ferry Amsari menilai dengan mekanisme pemilihan ini, Dewan Pengawas KPK nantinya justru rentan diisi oleh orang-orang kepercayaan Presiden Joko Widodo.
Menurut Ferry, hal ini berpotensi dilakukan oleh Jokowi.
Salah satunya untuk mengamankan kasus-kasus yang berhubungan dengan presiden atau partai koalisi Jokowi.
Untuk menghindari konflik kepentingan ini, Ferry menilai Presiden sebaiknya melibatkan tokoh bangsa dalam proses pemilihan Dewan Pengawas.
Saya ragu tidak ada orang yang tidak punya kepentingan dengan Jokowi yang akan terpilih.
Karena satu-satunya dipilih oleh Jokowi.
Oleh karena itu jika Jokowi menghindar dari potensi penyimpangan kekuasaan dalam pemilihan dewas ini.
Dia harus melibatkan figur-figur lain ya.
Tokoh-tokoh bangsa senior atau mantan pimpinan KPK yang tidak memiliki cacat bawaan di masa lalu.
Bisa diajak oleh Jokowi untuk berembuk untuk memilih orang ini.
Tentu saja dengan catatan besar di bawahnya ya.
Bahwa Dewas punya masalah kewenangan di masa yang akan datang.
Oleh karena itu figurnya tidak boleh figur yang bermasalah.
Karena kewenangan itu akan sangat mudah disimpang.